Tadi gue ketemu sama dokter yang nanganin pangeran.
Dia bilang kalau pangeran itu cuma butuh lo.
Karena suara lo bisa menstimulasi otak pangeran.
Cuma wartawan datang.
Terus Daddy jelasin ke mereka yang Daddy omongin tadi cuma hoax.
Semua orang sudah tahu tentang kebohongan kamu.
Sandiwara kamu yang pura-pura buta.
Semua orang sudah tahu.
Ya udah, makanya kenapa Daddy gak belain aku?
Seharusnya kan Daddy bisa backup aku.
Malah jangan nyudutin aku kayak gini lah.
Daddy ngelakuin ini demi kebaikan kamu.
Di situ ada reputasi Daddy.
Kamu lupa itu?
Bisa hancur gara-gara kamu.
Kamu sadar gak sih?
Kehidupan media sosial sudah mempengaruhi kita semua.
Makanya, Dad, followers aku hilang banyak gara-gara Daddy.
Loh, bukan hanya kamu, Mel.
Daddy bisa kehilangan reputasi Daddy.
Supaya followers kamu balik lagi.
Turun drastis orang.
Cuma bisa satu yang kamu bisa lakukan.
Kamu lakukan apa yang Daddy lakukan seperti tadi.
Maksud Daddy aku suruh preskon dan jelasin ke orang-orang selama ini aku bohongin mereka gitu?
Aku harus ngaku.
Mau lah, mending aku gak usah ngomong sekalian.
Males deh ngomong sama Daddy ah.

Harus bisa meyakinkan followers kamu kalau kamu benar-benar menyesal.
Kamu harus bisa meyakinkan.
Di situ followers kamu akan balik lagi.
Mereka akan simpati lagi dengan kamu.
dan satu lagi

Kamu.
experience soaz ini mungkin dikubah

Buruan gak sih nyetirnya?
Ini juga dari tadi udah cepet kok, udah buru-buru.
Gue tuh perlu tahu kondisi My Prince kayak gimana sekarang.
Sumpah gue gak tenang.
Lo yakin beneran mau ke rumah sakit?
Well, 'cause to be honest, gue takut aja nanti lo malah heboh bikin drama di situ.
Lo jahat banget sih mikir gue kayak gitu.
Ya gak bakal lah gue bikin heboh di rumah sakit.
Kan My Prince kondisi lagi kayak gitu.
Ya gue di situ cuma mau dampingin my prince.
Gue yakin banget, My Prince pasti lagi butuh gue.
Kan seenggaknya lo dapet followers lo balik.
Enggak, males banget. Pasti banyak wartawan deh, banyak yang nanya-nanya.
Ya nggak usah pakai wartawan.
Kan sekarang kita ke rumah sakit. Lo temuin aja pangeran.
Kan biar followers lo tahu kalau lo tuh cuma pura-pura buta karena lo kebucinan sama pangeran.
Pokoknya nanti di live Instagram lo tuh harus seolah-olah sedih.
Bener-bener menyesali perbuatan lo ya biar followers lo tuh percaya terus mau follow lo lagi.
Pangeran baik-baik aja kan?
Sampai sekarang pangeran belum sadar.
Dan gue gak bisa berbuat apa-apa.
Put, lo tenang dulu ya.
Lo harus yakin kalau pangeran itu bisa ngelewatin masa komanya.
Put, tadi gue ketemu sama dokter yang nanganin pangeran.
Dia bilang kalau.
Dia bilang kalau pangeran itu cuma butuh lo.
Karena suara lo bisa menstimulasi otak pangeran.
Dan itu bisa bikin pangeran sadar dari komanya.
Put, berarti lo harus terus dampingin pangeran.
Lo harus ada di sisinya pangeran terus.
Lo harus ajak ngobrol dia sampai kromanya berhenti.
Gue juga maunya gitu, Citra.
Gue salut deh sama Putri.
Banyak banget pengorbanan yang dia lakuin buat pangeran loh.
Kalau lo mau tahu sejarahnya dulu.
Mereka berdua tuh gak pernah akur.
Setiap hari tuh ribut terus.
Kalau seharian mereka nggak berantem itu kayak nggak lengkap rasanya.
Seru juga tuh.
Dari benci jadi cinta.
Tapi jujur gue pribadi.
Pernah nyangka pangeran sama putri bisa saling cinta kayak sekarang.
Ya maksud gue, bahkan mereka sampai nekat untuk mempertahankan cinta mereka.
Walaupun banyak banget halangannya.
Justru itu, Ji, yang bikin gue tuh makin salut sama Putri gitu loh.
Secara nih, bokapnya pangeran tuh udah ngehina dia banget.
Duh, kalau gue udah bakal nyerah duluan, Ji.
Secara nih ya.
Beban hidup gue tuh udah banyak banget.
Sampai udah gak ada ruangan tuh buat beban masalah cinta.
Ini kenapa lagi?
Enggak, gue lucu aja.
Jadi keinget waktu momen pertama kali gue nembak lo.
Waktu gue nembak lu, lu bilang kita coba dulu jadian satu minggu.
Kalau dalam waktu satu minggu malah bikin hidup lo jadi ribet karena percintaan kita.
Artinya kita bakal putus.
Ya terus ya sekarang.
Sadar gak kita udah jadian satu bulan tanpa ada masalah apa pun.
Ya maksudnya gak bikin hidupnya jadi ribet.
Udah lewatin waktu satu minggu yang lo kasih.
Artinya kita jadian beneran dong sekarang.
Kita jadian beneran.
Pengumuman semuanya yang ada di sini denger ya, kalian tuh jadi saksi.
Mas, denger ya, Mas.